Ya, sepekan ini dua rancangan undang-undang yang menuai kontroversi dan membuat publik heran.
Ada RUU Omnibus Law, Cipta Kerja, dan juga RUU Ketahanan Keluarga.
Terdapat pasal-pasal kontroversial di dalam dua RUU tersebut sehingga banjir kritik dan juga penolakan publik.
Seperti biasa, jelang akhir pekan, kami akan bahas editorial view dari kacamata para jurnalis senior terkait dengan isu-isu menarik dalam sepekan ini.
Dan sambil kami juga nanti akan terus mengupdate kepada Anda terkait dengan adanya siswa SMP di Sleman, Yogyakarta yang diduga terseret arus sungai di sana.
Kita editorial view di layar demokrasi bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan dari yang di depan saya terlebih dahulu ada Mas Bambang Harimurti, jurnalis senior dari Tempo.
Selamat malam, Mas Bambang.
Terima kasih sudah hadir.
Dan ada Pak Freddy Ndolu, jurnalis senior dari RRI.
Selamat malam, Pak Freddy.
Terima kasih sudah hadir.
Tuan rumah Mas Revolusi Reza, Kepala Peliputan CNN Indonesia TV.
Revo. Saya ke Mas Bambang terlebih dahulu.
Kita bahas soal RUU Omnibus Law Cipta Kerja yang selain menuai penolakan, tapi juga terbaru ini justru ada dikatakan typo lah, salah ketik dan lain sebagainya.
Di luar salah ketik dan juga penolakan ini, Mas Bambang, dari kacamata Anda, apa menjadi problem utama RUU Omnibus Law ini yang diinisiasi oleh Presiden Joko Widodo?
Tapi kemudian justru praktiknya ada banyak kesembronoan dan juga ada banyak penolakan dari masyarakat.
Saya kira yang paling jelek dari Omnibus Law itu adalah gerasa.
Jadi prosesnya ya.
Prosesnya itu dipaksakan dan secara tidak terbuka, transparansinya hampir tidak ada.
Dan kita lihat dari penyusunannya pun menerbitkan kecurigaan karena misalnya bicara tentang ekonomi.
Tapi yang diundang menjadi tim selain pemerintah itu hanya pelaku ekonomi kalangan pengusaha.
Seolah-olah ekonomi itu hanya urusan pengusaha.
Ekonomi itu kan ada pengusaha, ada pekerjanya.
Ya kan, ada konsumernya.
Tapi ini kok yang diajaknya cuma satu stakeholder aja.
Nah, ini menimbulkan kecurigaan dari yang tidak diajak.
Dan itu kelihatan juga terburu-burunya itu berbahaya.
Buktinya sampai hal yang sangat sangat mendasar ya.
Bahwa pemerintah itu harus taat undang-undang.
Kok ini bisa dibuat seolah olah pemerintah bisa mengubah undang undang.
Itu kan menurut saya udah kesalahan yang sangat fatal yang menunjukkan.
Apakah ini Freudian slip ya?
Mungkin jangan-jangan memang ada niat apa niat.
Jadi ada kecurigaan lagi ya Mas.
Menimbulkan kecurigaan yang jangan-jangan sebenarnya nggak perlu.
Tapi ini kan itu kan artinya otoritarianisme yang luar biasa.
Seolah-olah DPR itu cap stempel aja gitu kan.
Kesalahan seperti itu.
Padahal itu pun sudah terlambat dari jadwal.
Ini kan harusnya Desember.
Ternyata baru 12 Februari masuk dengan segala macam.
Jadi untuk apa?
Ketergesaan-ketergesaan yang justru menimbulkan masalah.
Padahal kalau tujuannya ini adalah meningkatkan investasi langsung.
Ya, itu adalah tujuan yang baik.
Kita lihat 2019 itu sudah ada kenaikan yang luar biasa dibandingkan 2018.
Karena 2018 orang khawatir ribut-ribut soal pemilu kan.
Sekarang pemilu sudah lewat.
Langsung deras masuk, udah naik.
Harus ada omnibus law ini pun.
Kalau ada ketenangan saja akan masuk banyak gitu.
Tapi ini akibat ada omnibus bisa terjadi keributan lagi.
Malah bisa turun investasi.
pak freddy di kecamatan anda mengatakan hal yang sama
Ini tergesa-gesa dan tidak perlu sebetulnya kita ada RUU Omnibus Law untuk menggenjot investasi katakan.
Kalau saya mungkin beda dengan Mas Bambang.
Ini kan udah bagus pemerintah mau memulai sesuatu.
Artinya mereka ada melakukan satu riset.
Kan ini nggak mungkin gusuh-gusuh.
Tergesa-gesa tiba-tiba muncul Omnibus Law.
Kita lihat semua omong ada tumpang tindihnya peraturan perundangan yang begitu banyak.
Dan banyak lagi yang Tumanis.
Sehingga semua orang tuh, semua lembaga sektor itu melakukan dirinya sendiri.
Seolah dia berhasil sendiri.
Jadi ada ketumpang tindihan dan koordinasinya tidak jelas semuanya.
Bahkan ada yang menguntungkan, ada yang untung.
Ada orang yang untung di situ.
Ada kemauan baik.
Ada niat baik dari pemerintah juga untuk melakukan sebuah temuan.
Masalahnya sekarang begini.
Kenapa? Kita sudah menganut pers bebas.
Atau demokrasi yang udah kayak mau ke Amerika gitu ya.
Padahal kalau sudah begitu memang tidak ada demokrasi yang tenang-tenang.
Demokrasi itu ya Bergejolak. harus bergejolak.
Bagaimana supaya nggak bunuh-bunuhan aja.
Tapi kalau RUU-nya salah.
Salah ketik dan sebagainya itu kan bahaya juga, Pak.
Kalau salah ketik biar aja umpan publik kan respons.
Nah, ini kecerdasan publik yang dibutuhkan.
Partisipasi ya.
Selama ini banyak undang-undang, coba lihat yang jadi.
Tiba-tiba jadi undang-undang.
Sebenarnya sekarang ini menarik ya.
Saya lihat ada dorongan untuk publik ikut berpartisipasi.
Kalau bisa dalam proses awal sampai tengah yang pasal-pasal yang krusial itu.
Dan ujungnya sebelum diketok palu.
Itu publik juga dibuka.
Masih dibuka untuk kesempatan untuk mengkritisi.
Dan mendapat pencerahan dari pemerintah.
Saya kira kalau ini jalan dengan baik.
Saya kira dan semuanya.
Everything for one atau satu untuk semua.
Semua untuk satu.
Sebenarnya kan berarti ukurannya apa?
Mereka mau ingin tegakkan ideologi Pancasila itu.
Jadi ideologi itu harus mencerminkan sampai ke bawah implementasinya.
Saya kira memang kita demokrasi ini, ideologi kita coba ada lepas.
Di pembukaan itu kemudian ke sininya kan liberal.
Semua protes itu.
Tapi sampai di situ.
Nah, ini mungkin ada cara lain dari pemerintah.
Saya kira mereka orang pintar-pintar juga.
Orang hebat hebat dalam.
Mana mungkin salah.
Hanya salah ketik kita kritik kayaknya.
Biarlah ini saling kritik ini menarik.
Meskipun kemudian kan pekerja bahkan pers juga mengomentari bahkan menolak ya Mas Revo.
Pandangan Anda bagaimana soal ini?
Ini kan karena begini.
Semangatnya seperti tadi dikatakan Mas Bambang.
Semangatnya bagus lah.
Untuk meningkatkan investasi.
Cuman terkesan terlalu terburu-buru.
Akhirnya memunculkan banyak.
Selain itu kan ada beberapa baru dibuka seminggu yang lalu.
Seminggu lalu baru dibuka nih draftnya.
Sebelum itu kita semua kan mencari draftnya.
Kata-kata Omnibus Law itu yang dicetuskan oleh presiden kan sudah dari ketika pelantikan.
Nah, kemudian diumumkan oleh bahwa ada tim khusus di bawah Kemenko Perekonomian untuk menggodok ini.
Muncullah kemudian banyak timnya itu kan, ada berapa orang, 80.
Puluhan orang yang menjadi tim Omnibus Law.
Cuman publik dan pers itu mencari draftnya itu kan susah.
Jadi kan terkesan ini ada yang disembunyikan di situ.
Tidak transparan.
Dikatakan oleh Mas Bambang.
Nah, kita juga punya presiden yang kecurigaan itu menjadi muncul.
Karena sebelumnya ketika ada RUU KPK, kemudian RUU KUHP, itu kan semua terkesan dipaksakan.
Dalam waktu 2 minggu itu harus ketok palu beberapa.
Omnibus Law ini apa yang harus kita curigai pasal-pasalnya, Mas Revo?
Kalau menurut saya sih gini, ini kan menyangkut hajat hidup orang banyak.
Kelas-kelas pekerja seperti kita-kita inilah.
Nah, kita akhirnya kan membuat orang punya interest untuk melihat pasal per pasal itu.
Ada banyak kalau misalkan di pers juga ada ternyata juga masuk ya Mas.
Pers masuk, penyiaran masuk, dan itu kan membuat akhirnya kita agak lebih pasang mata lah di pasal-pasal tersebut.
Urusan ketenagakerjaan.
Apakah ini ada beberapa yang kemudian misalnya UMK tidak ada menjadi UMP.
Menjadi persoalan ketika di Jawa Barat misalnya, UMP Jawa Barat itu 1,8, tapi beberapa kabupaten bisa 4.
Nah, itu bagaimana?
Itu kan katanya menurut dari Kementerian Ketenagakerjaan itu akan diatur dalam peraturan pemerintah.
Cuman kan orang-orang ketika melihat draftnya itu sendiri kan bingung.
Artinya sosialisasinya juga kurang dalam hal ini.
Sejak awalnya ya Mas Revo ya. Oke, oke, oke, baik, baik.
Mas Bambang, bagaimana Anda melihat itu? Ini
Artinya gini, ini kan Omnibus Law ini artinya semua banyak orang punya kepentingan di sini begitu.
Harus hati hati atau bagaimana?
Begini, kalau saya melihatnya masalahnya, kan ini kepentingan semua orang.
Tapi kenapa hanya kalangan tertentu yang dilibatkan sejak awal?
Kita itu menerbitkan kecurigaan, misalnya saya salah satu ya.
Sekarang sepertiga dari anggota kabinet kita itu punya bisnis tambang.
Dan kita tahu misalnya sekarang itu menurut peraturan undang yang ada.
Banyak tambang-tambang itu sudah selesai konsesinya dan harus diberikan kepada BUMN.
Sekarang kita udah dapat bocoran. Ternyata itu nanti bisa diperpanjang tanpa batas.
Itu kan merugikan negara berapa untuk memperkaya segelintir orang.
Ini menjadi perampokan legal.
Ya. Yang dilegalkan.
Yang dilegalkan dalam omnibus.
Jadi kalau nggak hati-hati.
Omnibus Law ini adalah pelegalan perampokan oleh sekelompok kecil.
Mas Freddy bagaimana menurut Anda?
Ini ada penyusup berarti bisa jadi.
Setuju deh Mas Bambang kali ini.
Soal kehati-hatian ya kan dalam menyusun Omnibus Law ini.
Karena jangan sampai rakyat dirugikan.
Itu aja intinya, publik dirugikan.
Jadi kalau selama nanti ini bisa, dan publik, civil society di mana pertanyaan saya.
Mereka harus munculkan satu omnibus law.
Konsep publik misalnya.
Jangan semua yang ada sekarang yang kita lihat rame itu kan begitu pemerintah keluarkan sesuatu.
Dicurigai ditolak ya.
Nggak apa-apa. Jadi menurut saya curigai atau kritik biasakan saja.
Pemerintah jalankan terus selama dia merasa ini penting untuk rakyat.
Jalankan terus saja.
Kritik jangan dihambat.
Media kritik, media dengan LSM kritik beda.
Jadi media kritik ada.
Kalau sekedar media mungkin apa, tapi saya misalnya di undang-undang pers ya.
Dia ada pasal-pasal yang jelas-jelas mengubah undang-undang.
Tetapi Dewan Pers itu kan lembaga yang memang oleh undang-undang dinyatakan mengatur kemerdekaan pers.
Sama sekali nggak diajak.
Dalam penyusunan itu menurut saya blunder benar.
Ini yang kita protes.
Oke, baik.
Kalau yang apa namanya?
Usernya tidak sering ini.
Ini memang sering, Mas.
User ke undang-undang penyiaran.
Di dalam ikut sampai akhir dalam.
Dan pers juga begitu kan.
Sehingga kita tahu kita akhirnya kita yang gunakan.
ya ini justru nggak begitu kan
Bayangkan kalau undang-undang itu jadi.
Baik, kita juga mesti membayangkan bagaimana kalau undang-undang.
untuk undang undang ru ketaraan keluarga ini jadi
Nah, seperti apa kemudian, apakah ini menurut Anda memang dibutuhkan dan juga tepat atau
Tapi kita bahas nanti itu nanti ya.
Pak Freddy dan juga Mas Remo. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Urusan private.